Sementara di Signal Iduna Park, Borussia Dortmund berhasil menahan imbang Manchester City 0-0.
Bermain di kandang sendiri, Dortmund menghalau serangan-serangan Manchester City yang tidak diperkuat oleh Kevin De Bruyne.
Kiper Dortmund Gregor Kobel juga berhasil menahan tendangan penalti Riyad Mahrez di menit ke-68.
Hasil ini membuat Manchester City sukses menjuarai grup G Liga Champions dengan 11 poin dan lolos ke babak 16 besar diikuti oleh Borussia Dortmund dengan 8 poin.